Gempa bumi berkekuatan 6, magnitudo mengguncang kota Ternate, Maluku Utara.
Gempa ini dirasakan warga cukup kuat dan sempat menimbulkan kepanikan.
Pusat gempa berada di Laut Jailolo, Halmahera Barat dengan kedalaman 10 km.
Meski guncangan gempa cukup kuat, namun gempa ini tidak berpotensi tsunami.
Gempa ini sangat dirasakan warga seperti di Ternate, Jailolo, Tidore, dan Halmahera Tengah.
Di Kota Ternate sendiri, sejumlah warga yang sedang berada di pusat perbelanjaan mengaku panik.
Dan sempat berlarian ke tempat yang aman akibat guncangan gempa yang cukup kuat.
Meski demikian, sebagian warga tidak terlalu merasakan kepanikan.
Karena sudah terbiasa dengan kondisi gempa yang sering terjadi.
Petugas BMKG Ternate Basri Kamarudin menjelaskan,
Gempa bumi yang dirasakan warga di sejumlah daerah ini tidak berpotensi tsunami.
Sehingga warga dihimbau tidak perlu panik.
Dengan adanya gempa yang terjadi dan selalu berkoordinasi dengan instansi terkait. Sekitar jam 1 jam 13.37 waktu Indonesia Timur telah terjadi gempa bumi di Laut Maluku.
Maluku, gempa bumi dengan kekuatan magnitudo 6,3 skala Richter yang kemudian dimutakhirkan menjadi oleh BMKG dimutakhirkan menjadi 6,1. Gempa tersebut berkedalaman 46 km setelah dimutakhirkan menjadi 46 km, dan pusat gempanya berada di antara Pulau Batang.